Bokap tuh sering ngajakin gue jalan-jalan pakai motor.
Dan sekarang bokap malah ngerestuin banget kalau gue ikut kejuaraan.
Tapi gue gak pernah yang namanya tertarik buat ikutan geng motor ya.
Sebenarnya gue juga udah keluar sih dari geng serigala.
Kok gara-gara aku sih?
Jadi gak enak ya.
Karena aku suka sama kamu.
Sorry, Ray, kalau aku terlalu jujur dan to the point.
Aku emang bukan tipe cowok yang romantis.
Dan ngajak ke restoran mewah.
Aku gak perlu kayak gitu semua kok.
Dan kalau boleh jujur sih.
Kita dikenalin sama Boy.
Dan aku gak tahu kenapa.
Aku punya perasaan juga sama kamu.
Ngerasa gak enak sama Haikal.
Bisa ngertiin posisi kamu sekarang.
Kita jadinya diem diem aja.
Biar waktu yang kasih tahu teman-teman kamu.
Kalau kita emang udah jadian.
Aku gak mau kehilangan kamu.
Dan aku pengen banget bisa jadi pacar kamu.
Jadi pacar kamu lah.
Aku mau.
Sebelah mana ya?
Toilet sebelah.
Buat
Iya, jadi kebelet.
jadi pacar kamu lah
Toiletnya ya.
toilet sebelah sana
Aku pesen dong, Mas.
Berapa nih? Dua.
Haikal? Duh.
Hai. Hai. Ada siapa? Ada.
Lo tuh kenapa sih? Kayaknya emosian banget sih pada gue. Santai aja, orang gue juga nyantai. Lagian.
Emang ini rumah lo?
Kalian bisa gak sih gak usah kayak anak kecil kayak gini?
Karena kamu bisa lihat sendiri dia yang mulai. Ya udah, ayo ribut. Ayo, gue gak masalah. Stop, stop, stop. Kalau misalkan kalian datang ke sini cuma buat
Berantem, mending kalian berdua pulang. Ya udah kalau gitu aku pulang duluan ya.

Apalagi sih, Kal?
Urusan kita belum kelar.
Kita selesain sekarang juga.
Kita fight satu lawan satu.
Gue ini capek berantem terus, Kal.
Dan Raya itu bener.
Kita ini makin lama kayak anak kecil.
Apalagi gara-gara cewek kita ribut.
Kalau gitu sekarang bukan urusan cewek.
Gimana kalau sekarang kelanjutan kematian temen gue?
Kal, itu udah lewat lama.
Gak usah cari-cari alasan lagi lah untuk berantem sama gue.
Gua nggak takut.
nih lo kapan dulu
Lagian juga lo tiba-tiba masuk.
Mana tahu kan?
Iya, tapi gak kena.
Dimakan dulu.
Taruh di sana lagi.
Eh, kayaknya lo harus berhenti deh berpura-pura baik depan gue.
Lo pikir gue gak tahu niat buruk lo?
Aku gak kayak begitu.
Gue tau kok.
Lo punya niat buruk sama papi gue.
Lo mau ngambil kekayaan papi gue.
Gue tadi denger sendiri lo mencoba menghasut papi gue.
Gue tahu lo sengaja kan nyiptain suasana yang gak enak di rumah ini.
Supaya gue gak betah, terus gue pergi dari rumah.
Asal lo tau aja ya.
Niat lo buat nyingkirin gue dari rumah ini.
Itu gak akan berhasil.
Yang ada, gue yang bakalan nyingkirin lo dari rumah gue.
Terus lo maunya apa?
Ya, kalau lo mau mulai perang ini, gue sih siap aja kok.
Tapi dengan satu syarat.
Depan bokap gue, kita harus kelihatan kayak biasa aja.
Berani gak lo?
Aku gak akan pernah takut sama Reva.
Sampai kapan pun gak akan.
Jangan lupa makanannya dimakan.
Karena buat ngelawan gue butuh tenaga.

nah ini kau daftar gini the top
Iya, Den, mau ketemu siapa?
Oh, maaf Bi, saya mau ketemu sama Reva.
Ya udah tunggu sebentar ya, nanti Bibi panggilkan.